Selamat pagi, Bu Rosa.
Ini ada kiriman paket katanya buat Bu Rosa.
Betul, betul, betul. Itu pesanan saya.
Sudah ready ya, sudah jadi ya.
Mirna boleh tolong bantu buka?
Itu pesanan Oma sudah jadi.
Yuk lihat sini yuk.
Apa Andin sengaja mau ngerjain gue ya?
Tumben banget soalnya dia telat kayak gini.
Terus nggak kasih kabar lagi.
Lo harus sabar menghadapi Andin yang sekarang.
Saya nggak lama di sini.
Bapak cari parkir aja ya, saya cuma sebentar.
Ya.
Saya Diki. Mungkin Bapak sudah lupa sama saya.
Terus kenapa Anda ke sini?
Saya ke sini karena saya diminta Bu Andin untuk menemui Bapak.
Pagi, Pak Diki.
Pagi ini Bapak sudah bisa pulang ya?
Terima kasih ya, Sus.
Oh iya, ini ada telepon buat Bapak.
Alhamdulillah, Bu, saya sudah baik.
Suster juga bilang.
Saya sudah boleh pulang hari ini.
Alhamdulillah senang dengarnya.
Minta tolong apa ya, Bu?
Untuk datang ke Stanford Coffee.
Ya, di dekat Universitas Pelitanusa.
Saya minta Bapak untuk ketemu sama Pak Aldebaran di sana.
Untuk ngobrol sama dia.
Tentang apa yang udah Bapak lakuin ke rumah makan papa saya.
Dan bilang sama Pak Aldebaran ya.
Kalau saya udah tahu semuanya.
Baik, Bu, saya akan lakukan apa pun yang Bu Andin minta.
Sebagai permintaan maaf dan rasa terima kasih saya kepada Bu Andin.
Saya diminta Bu Andin untuk mengatakan kepada Bapak.
Kalau Bu Andin udah tahu semuanya, Pak.
Bahwa Bapaklah yang telah memerintahkan saya.
Untuk membakar rumah makan yang ada di Jalan Sumbawa, Pak.
Cuma itu aja yang mau saya sampaikan, Pak.
Anda cerita soal kebakaran itu ke Andin?
Di mana Anda ketemu Andin?
Saya tukang parkir di Pandora Cafe.
Malam itu juga saya juga melihat Bapak.
Anak buah Bapak dan Bu Andin.
Terus kemarin saya kecelakaan, Pak.
Dan bahkan membiayai semua pengobatan saya, Pak.
Saya merasa bersalah sama Bu Andin.
Bu Andin dan ayahnya dalam bahaya, Pak.
Saya berutang nyawa.
Sama Bu Andin, Pak.
Saya menceritakan yang sebenarnya ke Bu Andin, Pak.
Selamat pagi, Bu Rosa.
Ini ada kiriman paket katanya buat Bu Rosa.
Iya, betul betul betul.
Itu pesanan saya.
Sudah ready ya, sudah jadi ya.
Mirna boleh tolong bantu buka?
Itu pesanan Oma sudah jadi.
Yuk lihat sini yuk.
Buka, buka, buka.
Pak Bos juga ganteng.
Cantik dan ganteng ya.
Jangan di merah-merahin.
Jangan, jangan. Lurusin dikit, lurusin dikit.
Jangan didongakin begitu.
Cakep nih, Bu, dipajang Bu di depan ya, Bu.
Udah, kalau gitu ya tolong bawa ke depan.
Sambil tunggu tukang untuk pasang ya.
Maaf, Bu Bos.
Saya nggak sengaja.
Kan dia bilang hati-hati.
Ini figurannya rusak.
Pak Bos sama Andin belum juga ngeliat.
Belum juga dipajang.
Kata kita minta maaf kagak sengaja.
Udah gak apa-apa.
Mirna, kamu bantu Uya beres-beres ya.
Aduh, ibunya rusak.
Kenapa perasaanku jadi gak enak ya?
Rasanya ada hal yang buruk antara Al dan Andin yang akan terjadi.
Ini Pak.
Buku nikah Bapak dan Bu Andin.
Dan dalamnya ada kartu keluarga Bapak juga.
Yang sudah jadi.
Terima kasih, Ren.
Saya permisi, Pak.
Kita sekarang sudah menjadi satu keluarga yang utuh.
Dan tercatat di mata hukum.
Kamu dan Reina.
Mas, ini tehnya.
Kamu kenapa sih?
Aku nggak boleh lihat.